Belum lama digelar pemilihan kepala daerah serentak di 171 wilayah di tanah air.
Kini fase demokrasi Indonesia memasuki lembar selanjutnya.
yakni pemilihan presiden dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Seperti Pilpres 2014 lalu, nama Joko Widodo dan Prabowo Subianto.
kembali dicalonkan dalam pilpres dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Lalu sebagai petahana, bagaimanakah kans Jokowi di Pilpres kali ini?
Setelah sejumlah nama tersiar,
Akhirnya Kamis petang, teka-teki siapa pendamping Joko Widodo.
Dalam bursa Pilpres 2019-2024 terjawab.
jokowi mendeklarasikan ma'ruf amin sebagai pasangannya di pemilihan presiden dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat
Nama Ma'ruf dipilih berdasarkan masukan dari berbagai elemen masyarakat.
Dan persetujuan dari partai politik Koalisi Indonesia Kerja pendukung Joko Widodo.
Berdasarkan hasil perolehan suara pemilu legislatif 2014.
Yang ditetapkan KPU.
PDIP berkoalisi dengan Golkar, PKB, P3, Nasdem, Hanura, PKPI.
Dan dua partai baru, PSI serta Perindo. Perlu juga sedikit saya
Dari hasil Pilkada serentak 2018.
Sejumlah kepala daerah terpilih yang diusung oleh partai koalisi pemerintah Joko Widodo.
Cukup mendapatkan hasil positif.
Namun, PDIP yang menjadi partai pengusung Jokowi.
Justru berada di posisi buncit dalam persentase kemenangan kepala daerah yang diusung.
Lalu apakah hasil pilkada kemarin akan berdampak pada harapan
Bagi kesuksesan Jokowi di Pilpres 2019.
Pengamat politik dari Saiful Mujani Research and Consulting,
Jayadi Hanan mengatakan.
Status Jokowi sebagai petahana dinilai bisa menguntungkan dirinya.
Mesin Jokowi sebetulnya terus bergerak.
Karena kan petahana.
Mesin dia terus bergerak.
Itulah alasan mengapa dia sampai hari ini masih unggul terhadap Prabowo.
Kita juga harus mengasumsikan bahwa.
Karena Prabowo tidak punya panggung untuk bergerak secara masif.
Karena dia bukan pejabat.
Maka kita harus mengasumsikan di sebagian besar wilayah itu.
Partai maupun timnya.
Nah, pertanyaannya adalah.
Apakah kalau Prabowo sudah menghidupkan semua mesinnya di semua wilayah,
Apakah itu akan berpengaruh terhadap kekuatan Jokowi?
Nah, kita belum tahu, kita harus lihat ke situ.
Tetapi sekali lagi sebagai petahana.
Kekuatan Jokowi adalah pada delivery.
Kemampuan dia untuk menunjukkan bahwa kinerjanya baik.
Jokowi menggandeng Ma'ruf Amin, Ketua MUI.
Yang juga menduduki jabatan tertinggi di Nahdlatul Ulama sebagai Rais Am.
Ma'ruf bukan sekedar ulama.
Ia juga pernah menjabat sejumlah posisi di organisasi, pemerintahan, hingga legislatif. Ulama yang bijaksana, ulama yang
Kehadiran Ma'ruf diharapkan dapat meredam semakin panasnya gesekan politik di tanah air.
Yang dikhawatirkan bisa merusak persatuan masyarakat Indonesia.